Ini dia kerajinan keramik tanah liat atau pottery yang kini kembali naik daun.
Motif yang ditawarkan pun beragam mengikuti tren yang sedang berkembang.
Di masa pandemi, banyak hobi baru bermunculan. Di antaranya, menghias meja makan dengan perlengkapan.
Makan yang cantik-cantik seperti ini, mulai dari piring, mangkok, hingga cangkir. Salah satu tempat.
Produksi tembikar yang bisa Anda temui di Jakarta adalah Ceramika Studio yang ada di Kita nanti membentuk
Bilangan Tebet, Jakarta Selatan. Harga gelas dan piring yang ditawarkan di sini mulai dari
Rupiah hingga Rp400.000. Bisnis ini diawali Amalia dari garasi rumahnya sejak 5 tahun.
Lalu, Amalia berbagi tips bagi Anda yang ingin membeli peralatan makan dari tanah liat. Idealnya.
Biasanya ya kalau gelas yang lebih agak besar mungkin ya, biar nanti minumnya nggak nanggung.
Ukurannya. Terus kalau piring yang lebih gampang cara nyucinya biasanya. Jadi kalau bisa kalau.
Untuk dinnerware itu bentuk-bentuknya sih lebih ke yang minimalis. Jadi orang nyucinya juga gampang.
Makanya juga gampang, merawatnya juga gampang. Dari kota Gudeg, Yogyakarta, ada Kaloka Pottery.
Beragam pilihan motif bisa Anda temukan di sini. Dengan menggunakan bahan baku tanah liat asli.
Indonesia, mulai dari Jogja, Kalimantan, hingga Sumatera. Diakui sang pemilik, kini penggemar.
Keramik tanah liat makin luas, mulai dari anak muda hingga ibu rumah tangga. Awalnya saya membuat.
Custom made ya. Custom made itu artinya saya tidak jualan retail. Saya mulai membuat produk untuk retail tuh 2017. Jadi
Tidak hanya community yang sekarang menjadi customer, tapi kalau sekarang beneran yang sangat.
Beragam, baik itu dari anak foto, anak kopi, dan juga untuk digunakan sehari-hari. Jadi kayak ibu rumah.
Tangga, anak-anak kantor, dan juga dari luar negeri juga banyak gitu. Di masa pandemi, banyak konsumen memilih.
Membeli produk secara online. Harga produk dibanderol mulai dari Rp75.000 hingga yang.
Termahal mencapai 1,5 juta rupiah.
Per buah. Jika ingin menghias meja makan dengan piring dan gelas tembikar buatan sendiri, Anda mungkin bisa mengikuti pelatihan seni pottery seperti yang ada di Jakarta Barat ini.
Di sini, semua bahan, baik tanah liat, alat kerja, hingga proses pembakaran pun disiapkan. Untuk sekali datang, Anda harus merogoh kocek 300 hingga 400.
Ratus ribu rupiah. The vision behind Tanah Kita is that pas saya pindah di sini tuh saya lihat karya Indonesia itu semuanya bagus banget gitu. Tapi masalahnya we saw a gap in the system bahwa nggak ada yang benar tempat yang ngajarin gitu dan provide kayak facility dan supply ke local artist gitu. Soalnya anyone who wants to be a local artist, especially di pottery, itu investmentnya gede gitu dan bahannya susah dicari dan
Ya pokoknya agak susah untuk mulai kan.
Salah satu yang tertarik mengasah kemampuan seninya adalah Aini.
Kalau misalnya di pottery itu kita lebih enjoy aja sih, jadi kayak bukan kerja ya, kayak hobi, jadi senang ngerjain sesuatu.

Jika ingin membeli keramik tanah liat, pilih motif dan bentuk sesuai kebutuhan serta harga yang sesuai kantong Anda.
Dan jangan lupa perhatikan juga cara perawatannya.
Yudi Yudawan, Septiadi Pradana, Jakarta.